Minggu siang, Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur mengalami erupsi dengan mengeluarkan
Awan panas guguran sejauh 6 km ke arah tenggara selatan atau kawasan Kalilanang. Erupsi terjadi
Pada pukul 12.42 waktu Indonesia Barat dengan tinggi kolom abu 1.500 meter di atas puncak. Erupsi.
Terjadi pada pukul 12.42 waktu Indonesia Barat dengan tinggi kolom abu 1.500 meter di atas puncak.
Hingga saat ini status Gunung Semeru masih berstatus level 3 atau siaga. BPBD Kabupaten
Lumajang menerjunkan sejumlah tim untuk melakukan asesmen dampak awan panas guguran Gunung
Semeru. Pusat Pengendali Operasi menerima informasi dari PVMBG pukul 12.42 bahwa terjadi APG.
Sementara BPBD tetap memantau di seputaran wilayah Kajar Kuning, di situ ada penyeberangan.
Yang sering kali dilalui oleh masyarakat, untuk sementara ini kita tutup. Erupsi Gunung Semeru ini
Mengakibatkan dua kecamatan di Lumajang, yakni Kecamatan Senduro dan Guci Alit, diguyur hujan.
Abu. Hujan abu vulkanik Gunung Semeru terjadi dengan intensitas ringan. Untuk sementara dari
Beberapa laporan dari relawan itu masih mengarah ke arah Senduro, sebagian Gucalit, informasinya demikian. Sementara untuk
Wilayah Senduro tidak semuanya, sebagian wilayah desa Kandang Tepus kami informasikan di sana.
Menurut informasi relawan yang ada di sana masih nihil. Sementara itu, Minggu sore BPBD
Kabupaten Lumajang juga sudah berkoordinasi dengan puskesmas di lereng Gunung Semeru untuk
Memberikan bantuan masker jika dibutuhkan. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.